Hari ini. Tapi biasanya kalau saya pakai bahasa Korea ya, saya harus tes dulu. Piye kabare? Piye kabare? Oh. Karena kayaknya sudah lumayan pas apa berlatih bahasa Jawa nih kayaknya ya.
Apa sih yang melatar belakangi diadakannya Festival Gugak?
Ini kolaborasi antara seni musik tradisional Indonesia dengan Korea Selatan?
Pertama, gara-gara corona.
Pandemik, banyak seniman kurang kesempatan.
Kurang berkesempatan membuat aktivitas kreatif musik tradisional.
Maka saya ingin membantu juga.
Kemudian saya memperkenalkan musik tradisional Indonesia ke Korea.
Perkenalkan musik tradisional Korea ke Indonesia juga gitu.
Terakhir itu saya mau merepresentasikan harmonisasi Korea dan Indonesia melalui aktivitas kolaborasi musik tradisional. Gitu.
Jadi akhirnya Korea Foundation mendukung sampai jadi.
Wonjangnim, Anda melihat kemiripan antara seni tradisional Korea Selatan dengan Indonesia?
Tapi kalau lebih dalam konteks sosial itu.
Kemiripan itu kalau secara tradisional ada musik keraton.
Korea juga ada keraton.
Mungkin di drama Korea pernah nonton juga gitu.
Dan musik ritual juga ada.
Hiburan juga ada.
Tapi kalau zaman modern.
Lebih seni pertunjukan itu Korea dan Indonesia juga sama.
Tapi dengan warna suara juga ada yang pakai instrumen ini.
Dan perunggu dan beli.
Ya, ada banyak kemiripan.
Jadi maka festival ini sangat tertarik gitu.
Karena kita bisa melihat perbedaan dan kemiripan gitu juga.
Wanjangni melihat perkembangan zaman ya.
Sekarang kan semakin maju.
Ketertarikan dari generasi muda terhadap seni tradisional itu agak diakui sedikit berkurang sekarang ya.
Bagaimana menarik anak anak muda untuk lebih tertarik dengan kesenian atau budaya tradisional?
Jadi menurut saya.
Menurut saya pertama.
Pemerintah juga harus berusaha besar.
Terutama anak muda-mudi tertarik.
Dengan kesenian tradisional Indonesia gitu.
Jadi kalau misalnya, kalau di Korea ada National Gugak Center.
Yaitu pusat institusi pertunjukan dan penelitian tentang musik tradisi.
Saya berharap pemerintah Indonesia juga membangun institusi itu.
Dan meneliti dan membuat banyak dan mendukung banyak seniman.
Dalam musik tradisional gitu.
Dan perlu banyak program.
Dukungan seniman-seniman tradisional.
Supaya mereka bisa aktif.
Walaupun corona atau ada masalah.
Tapi mereka tetap bisa berkreasi gitu.
Kreativitas itu paling penting ya.
Saya penasaran, bahasa Indonesia sangat lancar sekali ya.
Sung Ji Pyo Wonjangnim sudah berapa lama ada di Indonesia?
Saya baru saja 10.
Tahun di Indonesia. Wow.
11 tahun sekarang.
Hampir 11 tahun.
Dan selama itu banyak menghabiskan waktu untuk fokus pada kesenian tradisional ya.
Oh, bisa main gamelan dan bisa bahasa Jawa.
Kalau bahasa Jawa sedikit.
Dan stop.
Duwe bojo. Oh, kula.
Mesti ngeles.
Kloter.
No karaoke.
Gitu aja mungkin.
Tapi intinya.
Senang sekali melihat ada orang asing yang tertarik dengan budaya Indonesia.
Adalah niat atau fokusnya bisa mengembangkan kolaborasi budaya ini.
Supaya nanti bisa semakin terlihat ya di tingkat internasional.
Jungjipyo Wanjanim.
Terima kasih sudah bergabung dengan Korean Corner CNN Indonesia.
Karena itu malam hari ini mungkin nanti kapan-kapan kita bisa lihat secara langsung.
Bagaimana Chung Yim Pyo Wajanim ini bisa main gamelan ya.
Seperti apa gitu tentunya dengan teman teman dari Gugak ya.
Terima kasih sekali lagi.
Matur nuwun.
Matur nuwun, matur nuwun.